Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok mendapat dukungan dari Partai Hanura.
Sebelumnya, Ahok memperoleh dukungan dari Partai Nasdem.
Dukungan itu diakomodasi melalui relawan independen atau teman Ahok. Kita nggak pakai deklarasi ya, mereka langsung.